Ini maksudnya apa?
Syukurlah kalau gitu.
Diego pasti senang sekali mendengarnya.
Dan aku masih bisa memanfaatkannya.
Untuk balas dendam.
Tapi kata dokter,
Baby bisa aja mengalami.
Keterlambatan perkembangan mental.
Karena waktu pertama dia jatuh.
Nggak ditangani langsung.
Kasian sekali baby.
Aku juga shock, Tante.
Ponakan aku nanti cacat mental.
Ya ampun, Roy.
Dia mendapatkan karma yang setimpal.
Dari ulah kamu. Diego, kamu kenapa?
Itu masih berguna buat kita, ya kan?
Dengerin dulu lanjutan ceritanya.
Baby akan mengalami cacat mental.
Karena terlambatnya penanganan setelah dia jatuh waktu itu.
Ya kalau aku sih bodo amat, Tante.
Mendingan tante suruh orang aja ngurusin bayi itu.
Aku sih gak mau.
Jujur tante juga gak mau.
Gak bertanggung jawab atas anaknya sendiri.
Mentang-mentang baby akan cacat mental.
Dia nggak mau ngerawat lagi.
Baby, kamu tenang aja.
Om Raja akan selamatkan kamu.
Daripada kamu diurus orang yang gak jelas.
Mendingan kamu diurus sama Om Raja.
Tapi caranya gimana?
Gue kan gak pernah punya pengalaman ngerawat bayi.
baby akan cacat mental

tapi di waktu ibu camino dari ilang
Iya.
Udah enakan tapi kan?

Oh, itu obat-obatan alternatif.
Saya.
Mas, kamu jangan sembarangan minum obat.
Ya kan kamu gak tahu kandungannya apa.
Belum tentu aman buat kamu.
Yang ada bukan sembuh, malah kamu sakit.
Sejak kapan sih, Mas, kamu tuh minum obat-obatan kayak gitu?
Ternyata kamu masih perhatian dan peduli sama aku, Citra.
Udah, makanya kamu itu mulai sekarang.
Dengar apa kata saya, bukan kata Andis.
Kamu ke Singapura ya, nanti aku buatin appointment sama dokter Adi.
Dia kan dokter keluarga kita.
Dia tahu soal kamu, soal saya semua, jadi aman.
Kamu jangan sembarangan minum obat-obatan kayak gitu.
Ya, nanti makin parah penyakit kamu, Mas Roy.
kenapa aku malah seneng ya ngeliat kamu ke sini
Kamu khawatir seperti ini.
Mas Lemos, aku angkat dulu ya teleponnya.
Citra, kamu lagi di mana sekarang?
Dari tadi saya telepon kamu tuh kamu sibuk banget.
Aku lagi di rumahnya Mas Roy.
Tadi aku anterin dia pulang.
Yaudah kalau gitu sekarang saya jemput kamu ya.
Kamu tunggu di sana.
Kenapa sekarang kita bisa dekat lagi sama si Roy?

aku sudah kena sudah kena
harus jelas.
Gue takut terjadi apa-apa sama Mona karena Mona itu nggak mungkin hilang sembarangan.
Saya mau melaporkan orang hilang di rumah sakit ini.
Ya, jadi gini, Pak.
Ini saya udah nyari di seluruh rumah sakit ini tapi nggak ketemu.
Apa baiknya kita langsung lapor polisi aja?
Jadi sebelum 2 kali 24 jam, itu kita nggak bisa membuat laporan untuk ke polisi, Pak.
Kami mohon maaf sebelumnya, apa Bapak sudah mencari ke semua tempat atau menghubungi yang bersangkutan?
Bapak nanya lucu banget ya.
Ya, gue tau.
Ini pasti ulah Clara.
Nggak mungkin. Nggak mungkin, Clara.
Kenapa nggak mungkin?
Clara itu psycho orangnya.
Gue yakin ini pasti ulah Clara.
Ya iyalah, bukan Clara.
Orang Clara lagi dipasung sama anak buah gue.
Ya, ya silahkan.
Gue ke rumah Om Roy sekarang.
Dasar pala batu.
Udah dibilangin bukan Clara, masih aja mau bilang Clara.
curang kan juara gimana
Ini.
aku di p eat
Clara, Clara, kenapa aku jadi kayak gini?
Clara, lepasin aku sekarang, Clara.
Aku harus ke rumah sakit.
Aku tahu kamu berusaha buat pasung aku, kan?
Dan sekarang aku pasung kamu.
Aku malah tadi yang selamatin kamu ya, Clara.
Tapi kamu sekarang giniin aku.
Aku minta sekarang kamu lepasin.
Kamu pikir aku percaya sama omongan kamu?
Aku tahu kamu ini dendam sama aku, Putri.
Aku tahu kamu benci kan sama aku.
Kamu bener-bener udah gila ya.
Kamu jaga.
Dan kamu harus pastiin kalau pasungnya ini kencang.
Kamu udah bener-bener kelewatan, Clara.
Aku minta sekarang kamu lepasin.
Mau kamu teriak sekencang apa pun.
Orang gak akan ada yang denger.
Kamu pikir bakalan ada yang denger?
Ini saatnya gue beraksi.